Beneran, Mak. Kemarin Aceh nggak sengaja ketemu Entinnya.
Sekali enggak, tetep enggak.
Motor nggak boleh, baju nggak dicuciin, mertua apaan?
Sekarang mah rame terus ya, Ceu, di warung.
Alhamdulillah, Kang Ujang.
Cucu teh bingung, targetnya teh bilang begini.
Alah, duit mah gak dibawa mati, Ce.
Kalau dia ngomong gitu, kamu jawab begini.
Emang, Ce, duit mah gak dibawa mati.
Tapi kalau nggak punya duit juga bikin cepet mati.
Gak kepingin apa jalan-jalan naik pesawat?
Bukan kamu, itu si Cece itu.
Terus kamu juga bilang masuk surga itu juga perlu duit.
Naik haji, nyumbang ke masjid, panti asuhan, anak yatim.
Kan harus pakai duit.
Gak kepingin apa belanja-belanja.
Jangan dijawab dulu, ya.
Terus kamu juga bilang gak kepingin apa?
Beli motor, renovasi rumah, begitu, Cu.
Pokoknya kamu tuh harus ngomongin semua.
Yang kira-kira bikin dia itu pengen banget belanja.
Jadi ilmunya teh yang pertama.
Bikin orang itu dengerin omongan cucu.
Yang kedua, bikin orang itu supaya tertarik sama omongannya cucu.
Hah, pinter kamu.
Yang ketiga, bikin supaya orang itu butuh uang.
Yang keempat, suruh mereka teh pergi ke luar negeri jadi TKW.
Yang keempat mah nanti dulu.
Itu nanti tergantung gimana situasi di lapangan.
Baru kita diskusikan lagi.
Jadi nggak usah mikirin yang keempat.
Pokoknya kamu tuh belajar aja dulu sampai yang ketiga.
Sampai lancar, baru nanti kita omongin yang keempat ya.
Cucu teh pasti kalau ada kendala langsung tanya ke Ciyoyo.
Harus atuh ya.
Kamu tuh dandan lama banget sih.
Makanya kan Mama udah bilang, dandan tuh yang biasa aja.
Pergi dulu, Yups.
Pergi juga ya, Ce.
Cucu teh belum pakai sepatu.
Tapi jangan tarik-tarik dong.
Cepetan, lama bet.
Gajah kamu baru.
Tahu.
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
Aku.
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
Sudah matching.
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
Bye.
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
Di mall teh banyak ceweknya, Ceng.
Kamu harus keren.
Mama, Papa. Ayo sayang, ntar nggak apa-apa beliin baju nih. Tapi gendong. Ayo. Jeniper nggak mau gendong depan. Gendong pundak. Ayo.
Oke, Oh, Pah, Jeniper pengen pegang lampu. Aduh. Papa belum nyampe.
Ya udah sampai belum? Udah. Ya udah sekarang mandi. Papa kan capek. Udah. Ya udah mandi ya.
Sama temen Bapak.
Pep, di Bogor ada Supercell, ikut yuk. Gak mau ah, Febri males, capek. Ya makanya biar seger kita jalan.
Belanja sama bapak itu nggak seribet belanja sama ibu. Pegel Febri lihat nawarnya. Ya tapi.
Kan Bapak dapat harganya jauh lebih murah. Iya, tapi Bapak ngebandingin harganya sampai keliling.
Toko, abis itu balik lagi ke toko yang awal. Ya memang begitu caranya. Febri nggak mau ikut.
Ya sudah, kamu mau dibawakan apa? Sotomi? Ya, boleh. Ikut saja yuk. Nggak mau. Ya sudah, Bapak berangkat.
Iya. Kamu baik-baiknya di rumah. Iya.
Ya sudah kalau begitu pintunya Bapak kunci dari luarnya. Eh, jangan, jangan, jangan, jangan. Jangan.
Jangan dikunci. Ih, apa sih? Memangnya kamu doang yang bisa bercanda? Waalaikumsalam. Hati-hati.
Mak, Aceng pinjam motor, Mak. Enggak.
Beneran, Mak. Kemarin Aceh nggak sengaja ketemu Entinnya. Sekali enggak, tetep enggak.
Boleh. Baju nggak dicuciin, mertua apaan? Sekarang mah rame terus ya, Cek, di warung. Alhamdulillah, Kang Ujang.
Tin, Jang. Lihat nggak nih, lihat nggak? Hah? Ah, baju baru nih, baju baru. Baju baru lagi. Jangan iri.
Yang tadi teh saya lewat dealer motor eh.
Nyari-nyari motor, mending yang matic apa yang otomatis ya?
Mending beli motor Idoi aja. Masih baru, tinggal nerusin kreditnya.
Iya, Kang Idan, kan enak tinggal pakai aja.
Sama aja, Tin, bekas. Saya emang nggak suka yang bekas.
Kang Idan, itu kok makannya segigit segigit?
Nggak apa-apa, Tutin. Yang penting mah dibayar dah. Dibayar. Ya aja.
Ya, tapi itu mubazir atuh, Dan.
Bilangin mubajir, mubajir itu dosa, kata Pak Ustadz Kemet juga.
Sepi juga tidak ada mereka ya.
Hah, Dewi punya ide. Gimana kalau kita ikutin aja?
Iya, betul juga kamu. Pinter anak papa.
Sama dulu dong papahnya.